Ormas PP Muhammadiyah menegaskan tidak ada hubungannya dan tidak akan mengikuti aksi unjuk rasa yang digelar sejumlah ormas Islam dan PA 212 di depan Istana Merdeka.
Muhammadiyah mengimbau semua pihak menahan diri untuk tidak melakukan kegiatan yang melibatkan massa dalam jumlah besar termasuk demonstrasi.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Sekretaris Umum PP Muhammadiyah, Profesor Abdul Muti. Selamat siang, Prof. Abdul.
Selamat siang, Mbak Rifana. Selamat siang penonton CNN Indonesia.
Ya, Prof, langsung saja. Hari ini sejumlah ormas Islam dan PA 212 menggelar aksi unjuk rasa, kita tahu di depan istana untuk menolak RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Kenapa PP Muhammadiyah memilih tidak bergabung, Prof?
Ya, yang pertama kami memandang bahwa setelah Undang-Undang Cipta Kerja disahkan oleh DPR, secara material undang-undang itu sudah berlaku, sudah sah.
Dan tidak ada mekanisme yang bisa.
Merubah undang-undang itu kecuali tiga hal.
Yang pertama, Presiden menerbitkan Perpu.
Kemudian yang kedua, judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Atau yang ketiga, DPR membuat undang-undang yang baru sebagai pengganti Undang-Undang Cipta Kerja.
Nah, karena itu maka aksi-aksi demo itu sesungguhnya secara hukum dan secara legal itu tidak akan.
Merubah.
Tidak akan bisa merubah undang-undang itu kecuali melalui tiga mekanisme itu.
Kemudian yang kedua, Muhammadiyah berpendapat bahwa sekarang ini kita sedang dalam situasi COVID-19.
Di mana angka-angka korban baik yang dirawat maupun yang wafat masih cukup tinggi.
Bahkan dalam beberapa hari ini juga cenderung cukup meningkat.
Kami melihat bahwa cara cara yang dilakukan dengan melakukan aksi itu memang cara yang tidak melanggar hukum.
Yang konstitusional yang memang memiliki landasan di dalam undang undang dasar maupun dalam undang undang yang berlaku di tanah air kita.
Akan tetapi dalam pandangan Muhammadiyah, cara itu tidak cukup efektif.
Dan bahkan lebih banyak mengandung madorot daripada mengandung manfaat.
Kami berpendapat bahwa di dalam kita melaksanakan ajaran agama, kita hendaknya menghindari melaksanakan sesuatu yang walaupun dia ada manfaatnya.
Tapi kalau madorotnya itu lebih banyak, maka sebaiknya sesuatu itu tidak kita lakukan.
Kemudian yang ketiga, aksi-aksi yang sekarang ini dilakukan itu kan sesungguhnya juga menimbulkan keresahan di masyarakat.
Ada ketidaknyamanan dan kemudian resiko terjadinya bukan antara demonstran dengan aparatur keamanan itu sangat tinggi.
Dan bahkan mungkin bisa saja jatuh korban.
Sehingga karena itu maka tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada saudara-saudara yang melaksanakan aksi pada siang hari ini.
Muhammadiyah memilih untuk tidak turun ke jalan dan memilih bukan pendekatan konstitusional dengan cara-cara yang lebih peaceful, yang lebih damai.
Dan tentu saja Muhammadiyah berharap semua yang demo pada siang hari ini.
Senantiasa mematuhi aturan, menjaga ketertiban, dan juga menjaga kesantunan.
Karena mereka mengatasnamakan dirinya sebagai organisasi Islam.
Organisasi yang seharusnya memberikan contoh teladanan dengan akhlak dan perilaku yang ya.
Prof Abdul, Muhammadiyah tidak ikut turun ke jalan tapi memilih cara-cara peaceful untuk memperjuangkan penolakan terhadap RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Cara-cara apa yang ditempuh?
Oleh PP Muhammadiyah, Prof. Abdul?
Ya, sekarang ini kan naskah yang diputuskan oleh DPR itu masih dalam proses dirapikan ya istilahnya.
Dan juga kemudian disempurnakan untuk nanti diajukan kepada Presiden supaya mendapatkan pengesahan dan diterbitkan dalam berita negara.
Nah, Muhammadiyah nanti akan melakukan rapat secara khusus untuk meneliti dan mencermati.
Final dari Undang Undang Cipta Kerja itu.
Kemudian apakah nanti secara sendiri atau bersama sama dengan komponen masyarakat bangsa yang lainnya.
Menguji dan melakukan upaya upaya yang bersifat konstitusional.
Tidak ada pasal-pasal dalam Undang Undang Cipta Kerja itu yang bertentangan dengan Undang Undang Dasar 45.
Dan yang memberikan atau berdampak terjadinya kerugian konstitusional.
Bagi warga negara.
Masuk mungkin nggak ada kerugian konstitusional bagi Muhammadiyah.
Oke, Prof Abdul, apakah ada ajakan dari PA 212 kepada PP Muhammadiyah untuk ikut turun pada aksi unjuk rasa hari ini, Prof?
Kalau secara resmi tidak ada.
Saya hanya mendapatkan informasi itu dari selebaran yang beredar.
Dan juga video yang sempat juga beredar di media sosial.
Dan kami memang juga sudah mengantisipasi untuk kantor kami yang biasanya kalau ada aksi itu.
Kantor kami selalu menjadi tempat dari mereka yang ingin beristirahat.
Dengan alasan keamanan kantor itu kami tutup.
Kemudian juga kami tidak terlibat dalam aksi itu.
Termasuk misalnya dengan mengirimkan tim kesehatan dan berbagai hal lain yang berkaitan dengan aksi aksi itu.
Prof Abdul, bagaimana kemudian pandangan PP Muhammadiyah?
Anda sebetulnya sudah menjelaskan dan juga teman-teman di PP Muhammadiyah sudah berulang kali menjelaskan.
Tapi kami ingin penegasan, apakah kemudian tidak ikut turunnya ke jalan?
Tidak ikut berdemonstrasi bersama dengan Ormas Islam dan juga PA 212.
Karena kekhawatiran bahwa ini akan melebar ke mana-mana begitu, Prof Abdul.
Itu yang memang kami tadi sebutkan.
Madorotnya itu lebih banyak daripada manfaatnya.
Karena itu maka kami berharap sekali lagi agar demonstrasi ini berjalan dengan tertib.
Dan juga kami mengharapkan kepada aparatur keamanan yang memang berada pada barisan terdepan.
Untuk menjaga dan mengamankan demonstrasi ini agar tidak terpancing melakukan tindakan kekerasan.
Tapi lebih mengedepankan pendekatan yang bersifat humanis dan pendekatan yang persuasif.
Prof Abdul, kita tahu bahwa kemarin dari PBNU sudah didatangi oleh perwakilan pemerintah.
Untuk dijelaskan secara langsung soal RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Apakah ada dari pihak pemerintah yang mendatangi pihak PP Muhammadiyah untuk dilobi agar lebih lunak begitu, Prof Abdul?
Saya kira belum ya.
Mungkin tahu bahwa Muhammadiyah tidak akan melunak kali dengan lobby itu.
Karena kami sudah menyatakan dari awal bahwa undang undang ini jangan dipaksakan untuk disahkan.
Mungkin undang-undang ini dicabut dari prolegnas tahun 2022.
Tapi kemudian kami mencermati pasal demi pasal sejak awal sebenarnya.
Tapi ya memang sepertinya DPR sebagai lembaga legislatif ini memiliki pendekatan dan keputusan tersendiri.
Walaupun kami faham dalam konteks demokrasi tentu ada banyak kepentingan dan ada banyak aspirasi.
Dan saya kira sebagian dari aspirasi itu di.
Penuhi oleh kawan-kawan di DPR.
Misalnya ketika 5 paket undang-undang pendidikan itu tidak masuk dalam paket undang-undang Cipta Kerja.
Walaupun menyangkut rian lembaga pendidikan pelatihan itu masih ada di dalam salah satu pasal.
Kalau tidak salah di pasal 6.
Saya tidak tahu posisi terakhir setelah dilakukan pembahasan dan diputuskan DPR itu.
Tapi kami dapat kiriman dari.
Naskah terakhir yang sudah dirapikan oleh DPR dan bisa dikirimkan kepada presiden.
Nah, itu yang nanti kita pelajari dengan seksama dan.
Saya kira pemerintah tidak perlu capek-capek menjelaskan kepada Muhammadiyah.
Karena insya Allah lah kami sudah memahami semua prosesnya, memahami isinya, dan.
Tentu kami akan melakukan langkah langkah yang sesuai dengan.
Konstitusi, undang-undang yang berlaku di negara ini.
Dan Muhammadiyah tentu.
Langkah langkah yang sesuai dengan hukum.
Tentu tidak mendatangkan.
Berbagai persoalan terutama.
Kaitan dengan keamanan dan kenyamanan dalam kehidupan masyarakat.
Oke, kita tunggu nanti langkah konkret dan juga langkah tegas dari PP Muhammadiyah.
Dalam menyuarakan penolakan atas rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Kita tunggu perjuangannya nanti Profesor Abdul Muti, Sekretaris Umum PP Muhammadiyah.
terima kasih rifana terima kasih
Terima kasih atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.